Bagi korban pengungsi juga menjadi fokus dalam penanganan pasca bencana. Bagaimana penanganan pasca bencana erupsi Semeru dan juga evakuasi para pengungsi?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Pak Budi Setiawan, Ketua MDMC PP Muhammadiyah.
Selamat malam Pak Budi, apa kabar?
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Kabar baik dari Jogja. Baik, terima kasih Pak Budi sudah meluangkan waktu.
Kita juga masih menunggu nanti bergabungnya Pak Abdul Muhari, PLT Kepala Data Informasi dan juga Komunikasi Kebencanaan dari BNPB.
Saya ke Pak Budi terlebih dahulu.
Pak Budi, MDMC Muhammadiyah, PP Muhammadiyah langsung mengirimkan tim ke Lumajang, ke Semeru pasca erupsi.
Apa yang kemudian dilakukan oleh tim ini dan seperti apa kemudian bantuan yang diberikan sebagai relawan untuk percepatan penanganan tanggap darurat erupsi Semeru?
Jadi begitu kemarin saya mendengar dari Jogja adanya erupsi Merapi, maka kemudian saya kontak teman-teman di Lumajang, karena MDMC ada juga perwakilan di Lumajang. Saya segera minta mereka untuk mendirikan poskor sementara, pos koordinasi, dan kemudian sebagian langsung naik ke lokasi kejadian bersama BPBD dan relawan yang lain untuk melakukan kaji cepat. Dan kemudian yang di
Skor itu kemudian menyiapkan logistik. Alhamdulillah.
Saya juga kontak dengan Ketua MDMC Jawa Timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi Merapi, erupsi Semeru.
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
Pusat pun alhamdulillah sore ini kita sudah membuatkan mobil dapur umum agar bisa membackup baik relawan maupun para korban yang mengungsi. Dan kemudian menjadi menarik, kami juga kebetulan kami masih punya logistik COVID. Maka karena sekarang ini masih pandemi COVID, kami menyatakan ini multi hazard. Oleh karena itu relawan yang kami kirimkan harus
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
Tersebut agar kemudian tidak jenuh dan jemu di lapangan ini. Kan hari-hari pertama semuanya masih bersifat emergensi untuk kesehatan dan logistik makanan. Tapi kalau dari hari ketiga harus sudah ada tim psikologi dan alhamdulillah dari beberapa perguruan tinggi Muhammadiyah sudah menyatakan siap untuk dikirim di lapangan. Seperti itu. Sudah bergabung juga Pak Abdul Muhari, PLT Kepala Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB. Selamat malam Pak Abdul Muhari, apa kabar? Selamat malam Mas Reinhard, kabar baik. Selamat malam Pak Budi. Selamat malam Pak Muhari, alhamdulillah. Ya. Saya ke Pak Muhari. Pak Abdul Muhari, setelah hari ini kita tahu Kepala BNPB juga langsung meninjau lokasi, ada Menko

saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

Karena sangat penting untuk pengorganisasian pekerjaan di lapangan, baik itu untuk tindak darurat maupun distribusi logistik maupun penanganan pengungsi, baik dalam fase darurat saat ini meskipun pada fase-fase berikutnya.
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

Targetkan satu bulan, karena kita pengalaman dari Merapi dulu ya, satu bulan kita akan coba susun jadwalnya. Oleh karena itu menjadi sangat penting dari posko terpadu sendiri dan membagi. MDMC baru menjajaki nanti posko pengungsian mana yang akan kami dampingi. Tentu kami tidak sanggup kalau semuanya, tapi dari posko-posko pengungsian.
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

Mereka tangguh dan semangat, tetapi tetap kemudian harus mendapatkan informasi yang jelas sehingga bagi relawan akan kemudian mentaati untuk tidak memasuki daerah-daerah tertentu. Karena memang mohon maaf, kadang-kadang kan para relawan dengan kegagahannya ingin membantu.
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru

saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru
saya juga kontak dengan ketua mdmc jawa timur yang langsung mempersiapkan dukungan logistik untuk erupsi sumeru